Dan tolong majelis hakim diperingatkan itu saudara Hotman yang bilang ngeyel-ngeyel.
Ya, sudah Pak Refli, Mas Refli? Sudah ya?
Jadi mohon pengertian bersama, di forum ini kita sopan dengan menggunakan bahasa yang baik.
Sesuai dengan adat kebiasaan masyarakat Indonesia.
Contohnya sekarang ini, saya mempersilahkan Pak Todung tidak menggunakan istilah mas.
Karena beliau adalah dubes tadinya. Silakan Pak Todung.
Jadi saya nggak berani mengundang, mempersilahkan Mas Todung, saya nggak berani.
Karena mantan dubes yang juga termasuk yang mulia. Silakan Pak Todung.
Berikutnya Prof. Oto atau Prof. Yusril, saya persilahkan.
Mas Hotman, anu ya, sudah ada protes, jadi menggunakan bahasa yang baik.
Jangan menggunakan bahasa yang.
Tapi saya yakin kita semua saling menghormati. Silakan.
Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih hormat yang setinggi-tingginya kepada Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Karena setelah kita tadi 3,5 jam diskusi tentang IT.
Ternyata hanya satu pertanyaan dari Pak Arief Hidayat.
Yang mengatakan kalau memang akhirnya yang dipakai adalah manual dan perhitungan berjenjang.
Ngapain kita ribut-ribut lagi bicara Sirekap?
Itu tadi pertanyaan dari Pak Arief Hidayat.
Yang dilihat adalah manual dan perhitungan berjenjang.
Sekali lagi, saya hormat saya kepada Bapak Arief Hidayat.
Karena Bapak sudah mengingatkan kami bahwa kami ini adalah sarjana hukum.
Tadi pada waktu mengirim tabik saya lihat cincinnya bagus-bagus itu.
Kalau ternyata yang dipakai dalam SK pengumuman final perhitungan suara.
Adalah manual dan perhitungan berjenjang.
Bukan hasil dari Sirekap.
Masih perlu nggak Bapak kuliah di sini?
Masih perlu nggak kita bahas tentang Sirekap?
Masih perlu nggak saksi menjawab pertanyaan dari Pak Repli dan Bambang yang selalu ngeyel tentang Sirekap ini?
Pak Hotman, tadi saya sudah tegaskan.
Ini didalilkan kami mahkamah berkepentingan mendapatkan penjelasan soal ini.
Jangan dianggap kehadiran orang itu tidak penting. Kami menganggap penting.
Pertanyaannya, apakah saksi setuju karena yang diumumkan itu adalah perhitungan manual dan berjenjang?
Bukan hasil dari Sirekap.
Pernyataan ngeyel itu juga nggak pantas diucapkan.
Ya, saya bisa memaklumi situasi seperti ini.
Mulia. Pertanyaan pertama kepada dua saksi.
Apakah Komisi 8 secara rutin memanggil presiden atau menterinya untuk rapat kerja pertanggungjawaban atas Pelinsos ini?
Saya dari tadi merenung dalam kasus ini.
Dalam permohonan yang menjadi dasar utama adalah Jokowi dituduh.
Mesalahgunakan bansos dan juga TSM.
Intinya nanti bagaimana bisa nanti majelis MK memutus Jokowi bersalah atau tidak.
Sementara orangnya tidak ikut sebagai pihak.
Dalam pengalaman kami 38 tahun sebagai pengacara dengan ribuan perkara.
Kalau ini perkara perdata pasti no, pasti tidak dapat diterima.
Karena pihaknya tidak mungkin dinyatakan melanggar hukum tapi tidak pernah diperiksa.
Khusus di legislatif pernah nggak diperiksa Jokowi atau menterinya?
Yang kedua, ini yang paling sering dilontarkan di sidang ini.
Khususnya oleh rekan saya yang paling ganteng, Saudara Bambang.
Katanya Jokowi itu berkeliling di kantong-kantong di mana pernah Prabowo kalah.
Pertanyaannya, apakah benar bahwa apa pun yang diserahkan oleh Jokowi itu
Kepada keluarga KPM penerima manfaat, datanya harus berdasarkan yang Bapak bilang tadi.
DTKS, Data Terpadu Kesejahteraan Sosial.
Hanya diambil sampel beberapa di beberapa titik, barulah Jokowi datang simbolik.
Jadi apakah benar bahwa apa yang dibagikan oleh Jokowi tersebut hanya secara simbolik?
Dan itu bukan data yang dibuat-buat, bukan dari kantong Jokowi.
Tapi murni dari data terpadu DTKS yang sudah ada di Kementerian Sosial.
Untuk membantah bahwa bukan Jokowi datang untuk kampanye.
Salah satu adalah yang sebagaimana Bapak tadi itu.
Mengatakan bahwa perlinsos itu itemnya banyak.
Dari mulai energi, pupuk, BPJS, hanya BPJS saja 98,8 triliun.
Di dalam sidang ini kemarin ada saksi mengatakan.
Mengambil anggaran dari kementerian lain dipindahkan ke bansos.
Yang saya tahu itulah namanya automatic adjustment.
Yaitu kalau kementerian lain ada anggarannya sisa 5 atau 3%.
Maka itu Jokowi berwenang memindahkan ke anggaran lain.
Pertanyaan saya, selama periode Bapak di DPR.
Automatic adjustment itu berlaku.
Apakah hanya gara gara menjelang pemilu atau memang sudah lama?
Dan apakah itu perbuatan ilegal?
Apakah harus minta persetujuan DPR?
Dan apakah itu perbuatan korupsi?
Juga membagi-bagi bantuan sosial dan namanya apa?
Berarti syarat dalam peraturan PKPU 2003 tersebut.
Udah otomatis dirubah dengan putusan MK tersebut.
Karena sudah otomatis berlaku.
Baru-baru ini Mahkamah Konstitusi merubah.
Kalau kita laporkan ke polisi sekarang.
KUH pidana dibawa ke DPR untuk dirubah sebelum.
Itu sudah ada contoh nyata dalam praktek.
Bahwa pasal 47 itu sudah diterapkan.
Menerangkan ahli ini sebenarnya ahli apa.
Majelis juga tadi pertanyaan Hotman Paris.
Dengan tuduhan Jokowi melakukan korupsi.
Karena keputusannya adalah di mahkamah.
Jadi saya menyerahkannya kepada mahkamah.
Ahli juga tidak harus dipaksakan untuk menjawab.
Apalagi untuk sama dengan yang diinginkan.
Dan ahli ini kan juga menjawab berdasarkan data.
Jadi bukan hanya berdasarkan omon-omon. Mohon izin majelis kan.
Dia yang mengatakan Jokowi korupsi.
Dia harus konsekuen dong sebagai ahli menerangkan. Iya.
Iya, tapi pada bagian apakah itu menjadi kewenangan MK?
Dia sebagai ahli harusnya konsekuen dengan jawabannya.
Anda tidak bisa memaksa seperti itu.